Ya, rencana kegiatan Reuni 212 yang akan digelar di Masjid Az-Zikra Bogor, Jawa Barat diklaim tidak mendapat izin dari pihak Az-Zikra.
Kepala Polda Jawa Barat juga menegaskan tidak ada kegiatan reuni 212 di Jawa Barat.
Adanya penolakan kegiatan reuni 212 di Masjid Az-Zikra Bogor disampaikan oleh Kepala Polda Jawa Barat Irjen Pol Suntana.
Di sela-sela kunjungannya dalam acara ulang tahun Satpol Air di Kota Cirebon, Jawa Barat pada Rabu siang.
Ia menyebut pihaknya baru menerima informasi pihak pesantren Az-Zikra menolak tempatnya dijadikan tempat kegiatan reuni 212.
Menyikapi hal itu, pihak Polda Jawa Barat juga memastikan tidak ada kegiatan reuni 212 di Az-Zikra Bogor.
Pesantren Az-Zikra juga menolak tempatnya digunakan sebagai tempat berkumpulnya teman-teman dalam kegiatan itu.
Jadi tidak ada kegiatan di Ajikra untuk.
Konsekuensinya nanti tetap aja siaga berarti komandan. Loh, kan tidak beri.
Kita tidak, kalau orang yang punya rumah nggak ngasih izin kok maksa.